Memasuki bulan Agustus, persiapan perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-74 turut dirasakan putra-putri terpilih dari 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Calon pengibar bendera pusaka atau Capaska Nasional tahun ini masih terus berlatih untuk mengibarkan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka.
Latihan di lapangan menjadi porsi latihan terbesar para Capaska Nasional 2019 dan berpusat di lapangan terbuka PP PON Cibubur, Jakarta Timur. Pendidikan dan latihan Capaska semakin intensif.
Tata cara upacara baris berbaris hingga praktek melipat, membentang, dan menaikkan bendera terus dilatih oleh tim pelatih dari Garnisun kepada Capaska.
Latihan ini setiap harinya dilaksanakan dari pagi hingga sore hari.
Lurus. Tiga langkah. Depan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Hemas Sikolitikta di Cibubur, Jakarta Timur. Selamat siang.
Hemas, kita tahu para calon paskibraka membutuhkan stamina yang luar biasa hingga nanti menuju tanggal 17 Agustus 2000.
Apakah ada menu khusus ataupun asupan khusus selama para calon paskibraka ini berlatih?
Selamat siang, Elvira. Di belakang saya, ya ini para calon pengibar bendera pusaka nasional tahun 2019 yang nantinya pada tanggal 17 Agustus semua mata di seluruh Indonesia bahkan mungkin di segala penjuru dan mereka akan disaksikan karena mereka yang akan menjadi bintangnya pada tanggal 17 Agustus nanti.
Mereka akan bertugas di Istana Merdeka untuk mengibarkan bendera pusaka dan tentu saja mereka masih hari ini, termasuk di minggu-minggu awal ini mereka masih terus berlatih.
Maupun.
Porsi latihannya masih sama, banyak di lapangan dan mereka masih terus melakukan latihan baris berbaris hingga membentuk formasi pun sudah dilakukan oleh mereka.
Dan kali ini bisa dikatakan untuk tahun ini para Capaska adalah mereka ini udah cukup cepat ya, karena mereka baru 2 hari atau sekitar 3 hari latihan mereka sudah berlatih di lapangan rumput.
Dan tentu saja dari pihak-pihak pelatih yang melatih mereka pun mengatakan bahwa tahun ini cukup cepat mereka untuk menangkap materi-materi yang kemudian diberikan oleh para pelatih maupun pembina.
Dan tentu saja.
Untuk keseharian mereka di sini sangat berbeda, jauh berbeda dari mereka.
Kenyamanan mereka yang ada di rumah harus mereka tinggalkan, mereka di sini hidup lebih mandiri lagi, mereka mengurus semuanya sendiri, termasuk juga asupan makanan yang berbeda jika dibandingkan dengan kebiasaan mereka di sekolah maupun di rumah.
Dan kenapa begitu?
Karena di sini mereka pun untuk makanan sudah diatur oleh tim kesehatan dan juga diawasi langsung oleh para pelatih dan juga tim kesehatan untuk memastikan asupan-asupan gizi mereka ini sesuai.
Karena memang untuk latihan di lapangan sendiri mereka cukup padat.
Saya sudah hampir seminggu di sini bersama mereka dan mereka porsi latihannya kebanyakan di lapangan.
Mereka melakukan baris baris dan tentu saja di sini cukup panas.
Terus mereka lakukan berdebu dan itu saja tentu akan mempengaruhi kesehatan mereka.
Namun untuk asupan makanannya sendiri mereka difokuskan pada kecukupan kebutuhan karbohidrat untuk tenaga mereka dan juga protein hewan.
Memang ada beberapa capaska yang memiliki pantangan makanan tertentu, namun di sini mereka kemudian disesuaikan untuk makanannya.
Seperti salah satunya pantangan makanan daging karena kepercayaan tertentu, dan mereka pun diakomodasi dengan protein yang lain.
Misalnya protein nabati itu mereka dapat double, lalu kemudian untuk yang lainnya mereka tetap dapat sama.
Dan porsi makan di sini mereka biasanya 3 kali untuk makanan besar.
Dan 2 hingga 3 kali untuk makanan selingan atau snack.
Dan yang pasti kecukupan kebutuhan hidrasi atau kebutuhan air mereka juga harus dipenuhi.
Karena memang kebutuhan hidrasi tersebut dipenuhi untuk agar mereka terhindar dari capek atau menghindari teman-teman Capaska di sini yang kemudian sakit atau dapat pingsan karena dehidrasi. Karena oleh sebab itu di seling 1 hingga 2 jam biasanya mereka istirahat.
Kemudian minum, dan kemudian juga mereka mendapatkan snack-snack tertentu dan untuk menambah tenaga mereka.
Karena selain itu juga mereka di sini harus dipastikan dalam keadaan psikologis yang tenang, yang fokus, dan kemudian juga bergembira.
Karena itulah menjadi salah satu pemacu mereka untuk dapat terus berlatih, bersemangat agar terhindar juga dari.
Rasa-rasa kangen sama rumah, kangen dengan keluarga yang ada di rumah juga, dengan kebiasaan-kebiasaan lama mereka.
Di sini juga mereka ada yel-yel tertentu yang kemudian juga menjadi penyemangat mereka untuk kemudian dapat terus berlatih bersama.
Karena di sini juga diharapkan mereka terus menjaga kekompakan mereka untuk kemudian sampai nanti tanggal 17 Agustus mereka dapat mengibarkan bendera pusaka dengan lancar dalam rangka untuk memenuhi.
Dalam rangka untuk merayakan detik-detik proklamasi Hari Kemerdekaan nanti.
Dan selain itu, Elvira, di sini mereka juga mendapatkan materi-materi tambahan, materi-materi mengenai bela negara, mengenai bendera, mengenai baris berbaris itu sendiri maupun materi-materi dari para pembina maupun materi-materi dari narasumber lainnya.
Dan biasanya itu dilakukan pada malam hari.
Sehingga memang ketahanan fisik, fokus dan juga.
Kesehatan yang prima sangat dibutuhkan untuk para capaska untuk dapat melaksanakan tugasnya hingga nanti tanggal 17 Agustus.
Terima kasih informasi Anda siang ini langsung dari Cibubur.